Reklamasi kembali menjadi topik hangat setelah Gubernur Anies Baswedan mencoba melunasi janji kampanyenya untuk menghentikan proyek reklamasi.
Seperti apa dinamikanya sampai saat ini, kami punya rangkumannya berikut ini.
Semula proyek prestisius reklamasi digadang-gadang bisa menjadi solusi masalah banjir, penurunan muka tanah dan keterbatasan lahan ibu kota.
Namun ketika proyek sudah berjalan, pembangunan di dua pulau, yaitu Pulau C dan D, dinilai melanggar luas wilayah.
Ada bangunan baru yang tidak seharusnya didirikan di atas kanal pembatas.
Sementara pembangunan Pulau G dianggap menghambat jalur nelayan melaut.
Karena itulah reklamasi dihentikan oleh Menko Maritim Rizal Ramli pada Juni 2016.
Komite gabungan dan para menteri sepakat bahwa Pulau G masuk di dalam pelanggaran berat.
Jadi kesimpulan kami, contoh pelanggaran Pulau G adalah Pulau G.
Oleh karena itu kami putuskan.
Untuk dibatalkan untuk waktu seterusnya.
Seiring berjalannya waktu, pemerintah melalui Menko Maritim saat ini.
Luhut Panjaitan memutuskan proyek reklamasi dilanjutkan Oktober lalu.
Sementara Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan, justru memasukkan agenda penghentian reklamasi.
Dalam janji kampanyenya pada pilkada lalu.
Anies berjanji akan menghentikan reklamasi karena proyek ini berpotensi menimbulkan diskriminasi.
Posisi kita tegas, kita menolak reklamasi.
Karena ini adalah contoh bagaimana kita akan menyaksikan sebuah tempat yang nanti akan menjadi enclave.
Meski beberapa kalangan berupaya menghentikan, pulau-pulau hasil reklamasi sudah mulai terbentuk.
Sehingga butuh solusi yang tepat menyikapi reklamasi.
Wakil Presiden Yusuf Kala menyatakan.
Kelanjutan reklamasi Teluk Jakarta kini berada di tangan pemerintah Provinsi DKI.
Bahwa tidak mungkin kita membongkar apa yang sudah ada.
Jadi solusinya itu nanti DKI nanti harus berikan solusi.
Presiden Jokowi sendiri menyatakan tidak pernah mengeluarkan izin reklamasi.
Dan saya tidak pernah mengeluarkan, sebagai presiden tidak pernah mengeluarkan izin untuk reklamasi.
Sebagai gubernur saya juga tidak pernah mengeluarkan izin untuk reklamasi.
Sebuah perubahan hendaknya menjadi kebaikan bagi banyak orang.
Kebijakan reklamasi Teluk Jakarta seharusnya tidak hanya mempertimbangkan aspek ekonomi semata.
Tetapi juga aspek lain di masyarakat.
Polemik tentang reklamasi Pantai Utara Jakarta semakin gencar.
Bergulir, tidak hanya berhenti sebagai isu lingkungan, namun reklamasi menjadi perdebatan politis antar elit. Presiden Joko Widodo menyatakan tidak pernah mengeluarkan izin reklamasi, namun di saat yang hampir
Bersamaan salah satu pembantu presiden di Kabinet Menko Maritim.

Malam Pak Sudirman Said. Ini masih tepat Pak ya, saya sebut ketua tim sinkronisasi atau sudah tidak ini Pak? Mantan. Mantan ya, oke, mantan ketua tim sinkronisasi Anies Sandi.
Kemudian ada Pak Andrinov Chaniago, pengamat kebijakan publik.
Yang juga mantan Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional, Kepala Bappenas.
andri rov terima kasih sudah hadir lama tidak muncul ya
Kemudian ada Hendrikus Andi Simarmata yang merupakan analis tata kota.
Oke, terima kasih.
Kita akan mulai perbincangan ini sambil mungkin menyimak kembali beberapa pernyataan.
Dari mulai Presiden Joko Widodo, kemudian pernyataan dari Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Dan pernyataan dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Kita serahkan kembali ini masalah ke.
Karena dalam undang-undangnya.
Pulau atau pantai pulau itu berada di bawah kewenangan pemerintah daerah. Gitu.
Jadi tapi dengan satu catatan.
Bahwa tidak mungkin kita membongkar apa yang sudah ada.
Jadi solusinya itu nanti DKI nanti harus berikan solusi.
Ya, itu pernyataan Pak Jusuf Kalla.
Kita lihat sekarang pernyataan selanjutnya.
Yakni pernyataan Pak Luhut Panjaitan.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok?
Ngarang aja itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan.
Itu kan mulai dari zaman Pak Harto.
Terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana? Lah.
Kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan.
Garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi.
Negara apa ini nanti?
Datang duduk sini.
Nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya.
Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto.
Di zaman SBY.
Leceh salah di mana?
Kesan yang kita tangkap gubernur terpilih.
Agak resisten dengan.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam.
Saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan.
Dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Siapa pun dia.
Mau siapa dia ngomong sini?
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.
Di tengah pernyataan Pak JK.
Kemudian pernyataan sebelumnya tadi oleh Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Ada pertentangan sebenarnya soal apakah dilanjutkan atau tetap diserahkan kepada gubernur.
Yang semangatnya adalah menghentikan begitu ya.
Muncul pernyataan dari Presiden Joko Widodo bahwa.
Bahwa dirinya tidak pernah memberikan izin reklamasi.
Saya tidak pernah mengeluarkan.
Sebagai presiden tidak pernah mengeluarkan izin untuk reklamasi.
Sebagai gubernur saya juga tidak pernah mengeluarkan izin.
Pak Sudirman, saat menjadi ketua tim sinkronisasi Anies Sandi, gubernur dan wakil gubernur saat ini.
Komunikasi antara gubernur atau mungkin tim sinkronisasi saat itu dengan pusat itu seperti apa kok?
Sepertinya polemik ini bukan lagi ngomongin soal isu lingkungan nih.
Sudah menjadi apa maksudnya komoditas politik begitu antara DKI dan pusat.
Bagaimana Pak komunikasinya sebenarnya Pak?
Saya kira nggak persis begitu karena.
Betul-betul dari segi teknis ya.
Karena mendengar ahli lingkungan, ahli maritim, ahli tata kota segala macam.
Tentu ahli hukum karena menyangkut persoalan hukum juga ya.
Jadi kita melihatnya enteng saja.
Aturannya bagaimana, pelaksananya bagaimana, kemudian kita sampaikan rekomendasi.
Dan sebetulnya kan sebelum Pak Anies menyampaikannya dalam kampanye pasti sudah mengkaji.
Mendengar banyak perspektif.
Dan menurut saya bukan gimmick politik.
Itu adalah sikap seorang anak bangsa melihat sesuatu yang tidak benar.
Dan sebetulnya kan ngelihatnya gampang nih.
Saya sering bertanya kepada forum-forum publik belakangan ini.
Coba kalau bulan Maret 2016 itu tidak ada operasi tangkap tangan KPK gitu.
Apakah publik akan tahu bahwa ada urusan yang begitu serius itu?
Dalam soal reklamasi ini. Itu.
Itu pasti kan tidak.
Nah, persidangan itu kemudian yang membuka begitu banyak kejanggalan.
Misalnya, oh ternyata kita tahu bahwa perizinannya itu belum beres.
Sehingga kemudian Pak Menko Maritim terdahulu, Ramli melakukan moratorium. Pak Rizal Ya.
Oh, kita tahu ternyata bangunan-bangunan yang ada itu IMB-nya tidak ada.
Imb tidak ada, oke.
Oh, kita tahu ternyata rekomendasi dari Menteri Kelautan tidak ada.

Keanehan ini baru muncul setelah ada OTT, OTT disedangkan, kemudian jadilah banyak persoalan.
Membuka banyak hal begitu ya.
Betul. Jadi kalau tadi di layar TV ada yang beliau bilang jangan marah-marah, tapi yang marah-marah beliau itu tadi.
Pak Luhut tadi menyatakan duduk sini jangan marah-marah.
Kita ketawa-ketawa aja gitu karena ini soal publik bukan soal pribadi.
Jadi seluruh kajiannya mesti disampaikan pada masyarakat gitu.
Dan tadi kejanggalan-kejanggalan tadi memberi satu pesan bahwa ada sesuatu yang disimpan.
Anda menyebutkan ini kemarin bahwa reklamasi yang terjadi saat ini adalah bentuk keserakahan, itu maksudnya?
Ya, saya tidak pernah mengatakan begitu, tapi sebetulnya kan lihatlah dasar hukum yang pertama gitu.
Kan tadi Pak Menko mengatakan dari zaman Pak Harto, betul itu.
tapi kalau lihat kayak presnya zaman pak harto yang nomor lima puluh dua seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Dibandingkan dengan pelaksanaan sekarang itu sama sekali tidak sesuai. Tidak sesuai gitu.
Karena reklamasi menurut definisi Kepres 52 itu benar-benar to reclaim.
Jadi menormalkan kembali dari pantai utara Jakarta.
Dan malah di situ sudah diberi batas teknis.
Batas terjauhnya adalah pada kedalaman 8 meter di lepas pantai itu.
Tapi tidak ada soal pulau.
Tidak ada soal pulau, jadi tidak ada definisi pulau. Itu.
Itu yang jelas.
Dan 2003 itu Menteri Lingkungan Hidup menyampaikan keputusan tidak layak lingkungan namanya.
Itu pada waktu menterinya Profesor Batasar Kambuaya.
Sepuluh tahun kemudian 2013 diulang lagi tuh.
Ketika menterinya Profesor Gusti Muhammad Hatta sama tidak layak lingkungan.
tidak layak lingkungan ini reklamasi
Lingkungan ini reklamasinya itu Pak?
Desain dengan pulau.
desain dengan pulau pulau
Yang sangat disayangkan adalah sudah ada deretan keputusan seperti itu.
Kemudian juga ada peraturan baru bagaimana melakukan reklamasi.
Dan tahu bahwa aturannya belum dipenuhi.
Tapi 2014 ketika izin-izin itu habis, kok diperpanjang gitu.
Jadi di situlah sebenarnya letak persoalannya, kemudian jadilah seperti ini semua.
Ya, kita berharap nih publik dan seluruh stakeholders.
Baik pemerintah daerah, pusat maupun pelaku bisnis belajar bahwa.
Di masa sekarang itu durasi menyembunyikan kejanggalan makin pendek.
Artinya akan semakin mudah terungkap.
Akan semakin turun.
Jadi sudah jangan.
Jangan masuk ke dalam keputusan-keputusan atau kebijakan yang mengandung risiko seperti
Artinya memang ini fix harus berhenti untuk yang reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Kalau lihat seluruh hasil kajian, kemudian dari kejanggalan tadi dan si.
Sikap Pak Gubernur dan Wagub sejauh ini memang harus diberhentikan. Baik, nanti kita akan ulas lebih lanjut dari kajian sisi yang lain mungkin begitu.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di CNN.

Sudah terjadi bias berlapis-lapis ya, bisa jadi juga. Kemudian masuk yang lain soal tarik menarik kewenangan. Ya, hal-hal yang
Termasuk dari aspek hukum legal itu memang masih pro kontra. Masing-masing punya pembenaran.
Ketika ya Gubernur Ahok dia punya dasar pembenaran, tapi dilihat dari
Lain juga ada dasar pembenaran. Lalu makanya jangan dibiarkan ini terus ke soal tarik menarik kewenangan, pro kontra soal dasar hukum, jangan.
Keluarkan ini dulu. Nah, kembalikan ke bagaimana kita membuat kebijakan publik yang baik. Ya.
Tujuannya apa? Ya, apa yang ingin didapat dengan reklamasi atau dengan konsep apa pembangunan pulau atau apa yang mau dibikin di situ?
Nah, manfaat apa yang diberi, kemudian kerugian-kerugian apa yang harus dibayar di situ.
Nah, itu yang harus dikembalikan dulu.
Jadi dan juga ya keluarkan dari isu politik ya, dari apa ya, masalah hukum ya, lalu kembalikan ke substansinya. masalah hukum,
Nah, apakah reklamasi ini perlu, harus dijawab. Ya, manfaatnya apa?
Semata-mata untuk tujuan bisnis properti, ya, atau ya semata-mata bahkan mungkin baik gitu ya, semata-mata untuk menjadi meningkatkan, menambah sumber pemasukan baru bagi Pemda, ya mungkin itu kelihatan baik.
Tapi itu saja tidak cukup. Ya, kalau dia menimbulkan eksternalitas atau mengganggu keseimbangan antar wilayah, spasial, itu juga harus dimasukkan ya ke dalam perhitungan-perhitungan.
Jadi menurut saya begini.
Kembalikan ke ide awal, ya, telusuri kembali ide awalnya.
Memang ada konsep yang lebih besar di situ yang sekarang malah justru menyempit. Ya.
Yaitu misalnya konsep Giant Sea Wall itu.
Kalau itu kan jelas tujuannya untuk ya memperluas lahan itu memang ya salah satu, tapi salah satu.
Tapi ada tujuan lain yang di situ dijanjikan adalah menyediakan kantong air, cadangan air bersih ya.
Sumber air makin terbatas. Kemudian fungsi untuk pengendalian banjir dan segala macam ya.
Itu pun menurut saya harus dikaji lagi.
Itu pun harus dikaji lagi.
Tetapi itu justru sudah maju dari segi teknokratik.
Nah, jangan malah di.
Masalahnya yang terjadi saling bersahutan begitu.
Iya, menyempit. Jadi persoalan politik, tarik menarik kewenangan, ini apa fungsi-fungsi bisnis begitu.
itu yang terjadi
Itu yang harus di.
itu yang terjadi
itu yang terjadi
itu yang terjadi
itu yang terjadi
itu yang harus diinginkan lagi
Oke, kalau kemudian memang sekarang ini banyak disoroti soal kemudian kekhawatiran akan properti dan lain sebagainya.
Itu juga keluar dari semangat awal reklamasi itu.
Menurut saya ya.
Kita pembangunan tidak sama dengan bisnis.
Pembangunan itu memberikan manfaat seluas-luasnya, sebesar-besarnya, setinggi-tingginya untuk kepentingan masyarakat.
Tapi kalau hanya hitung-hitungan akuntansi, pemasukan,
Kemudian pertumbuhan, investasi, itu penyempitan.
Boleh saja di sana ada investasi itu jalan, ini jalan, tetapi secara keseluruhan harus dilihat manfaat lingkungan.
Manfaat bagi kelompok-kelompok yang rentan, ya, kelompok-kelompok di bawah, ya, termasuk produktivitas di masyarakat bawah.
Kemudian keserasian ekosistem dan sebagainya.
Bahkan kalau saya.
Kalau saya kan.
Dasar saya keberatan dengan pembangunan reklamasi.
Ya karena buat saya lebih baik kita pindahkan ibu kota ke Kalimantan.
Oke, ini dasarnya begitu.
Nah, kalau Bang Andi sendiri lihat seperti apa?
Ketika persoalan ini disoroti begitu ya.
Selama kita lihat dulu di pemerintahan provinsi sebelumnya.
Mengatakan dasar yang digunakan ini adalah Kepres 95.
Kemudian ada perda juga di tahun yang sama.
Karena merupakan turunan dari Kepres itu.
Tetapi ini sebenarnya kalau dianalisis tadi juga oleh Pak Sudirman Said.
Ini sebenarnya melenceng, berbeda ini sebenarnya dari Kepres 95 dengan apa yang terjadi sekarang.
Ada pulau-pulau tadi itu.
Menurut Anda apakah dengan kondisi yang seperti ini?
Banyak kejanggalan. Ini stop atau lanjut saja?
Ya, terima kasih.
Jadi intinya pertama menurut saya.
Jangan dulu kita terjebak terima dan tolak.
Itu dulu satu.
Bahwa reklamasi.
Itu sebacaan saya dari awalnya itu sebenarnya bukan tadi untuk coastal defense.
Tapi untuk mengcover biaya revitalisasi Pantura Jakarta yang banyak slumnya.
Kumuh dan miskin.
Nah, dibagi tiga tuh ya.
Di barat untuk tadi properti umumnya.
Yang di timur itu untuk Kek Marunda. Jadi.
Memang beda fungsinya.
Nah, jadi kalau kita bicaranya
Apakah kita setuju dulu ada pulau?
Ada reklamasi berbentuk pulau.
Belum penggunaannya dulu ya.
Nah, di situ ada perbedaan memang betul.
Kemudian jadi minus 8 meter.
Artinya memang ada penambahan lagi.
Memberikan keleluasan lagi untuk orang mengembangkan.
Nah, kedua yang kita justru pertanyakan adalah.
Kenapa itu dibuat?
Karena memang 97 kan krisis.
Jadi itu tidak apa.
Tidak berkembang, BP Panturanya bubar.
Badan Pengelola Pantura dulu yang mengeksersis 17 pulau ini.
Itu sudah nggak ada.
Sehingga kemudian ini seakan-akan sudah hilang dari ini.
Tapi AB itu milik Kabupaten Tangerang ya.
Jadi ada 17. Nah.
Jadi poinnya sekarang adalah.
Yang kita fokuskan krisis lingkungan yang ada di Pantura Jakarta itu tidak selesai-selesai.
Krisis tanah ya, air subsidence ya.
Ada kemudian dibangun berbentuk pulau.
Di sepanjang 300.
Berjarak 300 meter.
Ini jadi pertanyaan.
Karena menurut saya yang harusnya adalah dilakukan bertahap.
Apakah 3 dulu, 5, 17, atau seperti apa?
Kalau saya sih melihatnya pertama bangun dulu satu.
Terus pasang dulu alatnya.
Karena pemodelan perubahan dinamika arus pesisir itu.
Kita masih asumsinya asumsi data-data model.
Kalau ada satu pulau terjadi perubahan.
Baru kita lihat sedimentasinya ke mana.
Nah, dalam satu tugas akhir anak oceanografi ITB.
Itu terlihat sekali kalau 17.
Belum memasukkan sedimen dari 13 sungai.
Itu sedimennya banyak ke Bekasi.
Nah, jadi kemudian.
Apakah ini kemudian harus pusat yang turun?
Karena Banten, Jawa Barat, Jakarta. beberapa wilayah
nah ada perpres lima puluh empat dua ribu delapan
54 2008. Nama.
Rencana Tata Ruang Kawasan Strategis Nasional Jabodetabek Punjur.
Sekarang lagi direview.
Nah, menurut saya itu jadi satu peluang untuk melihat kesatuan sistem hulu hilir ya.
Tapi saya idenya sekarang.
Kan sekarang ada terjadi konstruksi kan.
Kalau udah level konstruksi.
Udah levelnya berarti ini harusnya udah aman.
Dari policy, dari planning, DED-nya sudah clear.
Nah, itu bagaimana itu?
Makanya yang kita sering sebut dalam berbagai diskusi.
Ini kayak manajemen keterlanjuran.
Sudah terlanjur ada.
Nah, sekarang bagaimana solusinya kan?
Menurut saya ketika tiga ini kita stop.
Atau kita buang lagi pasirnya kembali.
Kan bukan solusi juga.
Nah, kalau menurut saya.
Pasang dulu alat-alat pengukuran yang tepat.
Sehingga nanti kita tahu nih.
Yang kita khawatirkan adalah.
Sungai yang kita punya ini bukan bawa air saja.
Kasur kadang dibawa, sampah gitu poinnya ya.
Jadi bagaimana menghandle ini?
Sebenarnya banyak teknologinya, tapi siapa yang cover?
Apakah ini biaya yang harus ditanggung oleh pemerintah?
Berarti dari kita-kita juga masyarakat yang di sini.
Atau dari pengembang yang kemudian menyebabkan dengan adanya tiga pulau itu.
Nah, ini yang harus clear menurut saya.
Baik, tapi kalau secara sederhana menurut Anda.
Walaupun ada soal manajemen keterlanjuran.
Dengan beberapa kejanggalan stop atau bagaimana lanjut?
Nah, karena itu yang ditunggu sekarang karena ada pernyataan dari Menko Maritim begitu, Pak Luhut.
Juga beberapa kali menyebutkan.
Ini sudah ada investor ini soal investasinya ini bagaimana ini?
Kalau persoalan kembali ya.
Investasi itu jangan dilihat dari skala bisnisnya investor.
Tahun ROI selesai.
Terus siapa setelah 5 tahun yang mengcover?
Skala kita harus berbicara skala 20 tahun, skala 50 tahun.
Kita ingin juga memastikan dana investor itu tidak mati di tengah jalan.
Karena ada pengaruh-pengaruh.
Jadi jangan dibilang ketika kemudian kita kaji dulu.
Itu seakan-akan menghambat atau menyetop seakan-akan tidak ada investasi.
Hitung-hitungan konsultan yang mewakili investor.
Dan hitung-hitungan dari tim peneliti.
Itu kemudian bisa diadukan.
Itu aja sebenarnya persoalannya.
Bukan dari hegemoni nasional atau provinsi yang seperti sekarang ini.
Kemudian setelah entah ini apa sebuah kebetulan atau tidak begitu ya.
Kemarin ketika Pak JK menyatakan bahwa ini urusan kembalikan ke Gubernur DKI.
Hari ini Menko Maritim yang kita lihat sering menyatakan bahwa reklamasi ini memang harus berlanjut begitu.
Tapi hari ini kemudian menyatakan itu terserah urusan Pemprov DKI.
Tapi ada garis bawahnya lagi juga yang mengatakan bahwa jangan lupa moratorium sudah dicabut begitu.
Bagaimana Pak Sudirman?
Saya ingin menggarisbawahi yang disampaikan dua rekan saya ini.
Mas Andi tadi mengatakan betul kita mesti melindungi investasi.
Tetapi cara terbaik melindungi investasi adalah jangan membiarkan investor itu melakukan pelanggaran hukum.
Dan kemudian tadi memang berpikirnya kalau membangun skalanya segitu besar.
Ya tidak ngomong 5 tahun, 10 tahun.
Ngomongnya lebih dari itu.
Bahkan harus berpikir sustainability tidak saja investasi tapi juga lingkungan keseluruhan.
Nah, begitu pun yang disampaikan Pak Adrinov tadi.
Memang yang terbaik adalah itu sama dengan anjuran kami kepada Pak Gubernur dan Wagub.
Kembalikan pada kajian teknokratis.
Teknokrat itu artinya hukumnya bagaimana, tata kotanya bagaimana, lingkungannya bagaimana.
Dan tenang-tenang saja dikaji tanpa harus buru-buru gitu.
Tapi harus berhenti dulu tidak yang sekarang jalan ini, Pak?
Iya, kalau berjalan terus terus dikaji nggak ada gunanya kan.
Jadi berhenti dulu.
Dikaji bagaimana baiknya dan kemudian nanti setelah selesai kajian itu baru kita bicara.
Nah, tetapi betul sekali yang sudah terlanjur dibangun memang mesti dicarikan jalan keluar untuk tidak mubazir.
Dan itu juga sejalan dengan apa yang sedang kita pikirkan pada waktu di tim.
Jadi yang disampaikan Pak Wapres tadi sebetulnya adalah sesuatu yang sangat logis gitu ya.
Yang sudah dibangun jangan mubazir.
Tetapi harus kembali pada aturan dasar.
Yang jelas kalau penggunanya seperti sekarang ini semata-mata memikirkan bisnisnya si pengembang.
Ya, itu bukan semangat awal yang ada dalam.
Kajian reklamasi itu sendiri begitu ya?
Jadi ada aspek lain yang mesti diperhitungkan gitu.
Dan saya juga ingin menyoroti soal seolah-olah kalau sudah dipungut kompensasi sekian persen itu seperti menyelesaikan. Itu.
Itu sebenarnya sama dengan mengatakan ya sudah kamu boleh melanggar tapi yang penting bayar iuran terus selesai.
Itu bukan policy yang mendidik.
Itu bukan kebijakan yang mendidik pelaku bisnis.
Jadi tetap saja yang paling penting adalah dikaji keseluruhannya untuk kemanfaatan umum.
Kemudian sesudah itu baru dilihat ke depan bagaimana.
Tetapi dalam proses ini harus ada ketegasan gitu.
Kalau sempat dikatakan juga bahwa kompensasi.
Itu untuk kepentingan rakyat DKI Jakarta, kembali kepada rakyat DKI Jakarta, itu tetap menurut Anda kurang bijak atau bagaimana?
Sumber-sumber penerimaan kan banyak sebetulnya.
Yang paling mesti jadi perhatian adalah aspek lingkungannya nanti bagaimana.
Saya tentu saja tidak bisa bicara itu, bukan ahlinya.
Aspek keseimbangan bagaimana.
Tadi Mas Andi mengatakan satu saja itu mesti dilihat bagaimana pengaruh pada sistem.
Belum lagi memikirkan 13 sungai yang bermuara di situ.
Kami kemarin mendengar paparan dari Profesor Muslim Muin di gedung DPR.
Gamblang sekali bahwa membangun deretan pulau-pulau itu sama dengan menciptakan satu enklave, satu kolam gitu.
Di mana yang tadinya itu harus bisa begitu bebas ke laut, sekarang ditahan.
Belum lagi tadi menerima gelontoran dari 13 sungai.
Jadi kembalikan pada ahlinya.
Kemudian kita dengar ahlinya.
Dan itu akan menjustifikasi keputusan yang.
Jadi jangan dulu adu kuat siapa yang lebih punya kewenangan. Lebih benar atau punya kewenangan. pun Jangan.
Apalagi adu kuat siapa yang punya kepentingan gitu ya.
Itu akan membuat kita sesat selama lamanya.
Jadi jauhkan vested interest masing-masing.
Kembalikan pada kepentingan publik.
Baru nanti ketemu solusi yang baik gitu.
Oke, sebenarnya mulai kapan sih ini Pak bergesernya antara rencana reklamasi berdasarkan Kepres?
95 itu dengan yang terjadi sekarang ketika muncul kata pulau.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
kita duduk kami kan enggak bego gila kamu gila itu orangnya pikirnya gitu kami lihat semua tur

dimana pesan yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten dengan kalau dia resisten dia lihat
aja silahkan ditunjukkan resistensi yang dimana saya enggak ada urusan tapi jangan bilang bilang
Kami lihat semua aturan, ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang. Lihat salah di mana? Kesan yang kita tangkap, gubernur terpilih agak resisten dengan. Ya kalau dia resisten, dia lihat aja. Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana. Saya nggak ada urusan. Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya, saya kejar siapa pun dia. Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik. Jangan anu, jangan.
Aneh-aneh. Ya, siapa pun dia itu. Amin bersama tim mengatakan akan bertemu Presiden Jokowi menyampaikan.
Data soal proyek reklamasi. Amin pun enggan menanggapi sikap Luhut yang selama ini konsisten.
Ingin melanjutkan reklamasi. Tapi supaya kita tidak NATO, no action talks only, ya, saya akan minta IRES.
Pak Marlan ini dan teman-teman membuat tim, kita ketemu Jokowi ya. Jokowi adalah jantungnya.
Kekuasaan. Kalau LBP itu sesungguhnya hanya kepanjangan tangan dan penyambung lidah Jokowi.
Jadi nggak usah kita damrat, dia bang itu orangnya seperti itu ya toh ya. Beberapa waktu lalu pemerintah
Pusat melalui Menko Maritim telah mencabut moratorium reklamasi di tiga pulau. Itu artinya proyek reklamasi.
Masih bisa kembali dilanjutkan. Namun polemik muncul karena salah satu isi kampanye politik.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan adalah menolak dilanjutkannya proyek reklamasi. Budi.
Adiputro, CNN Indonesia. Oke, katakanlah tadi memang lebih baik dengan segala permasalahan ini ada.
Kajian yang lebih lanjut lagi, maka di stop dulu begitu kan Pak Sudirman. Tapi disebutkan tadi.
moratorium oh sudah dicabut artinya sudah diambil karena di sini ada kajian yang lebih lanjut lagi maka di stop dulu begitu kan pak sudirman tapi disebutkan tadi moratorium sudah dicabut artinya bisa kembali dilanjutkan proyek reklamasi di tiga pulau ini

club masih nih misinya kontroversi banyak fun enjoy hadezari
Kontroversinya banyak lah.
Kemudian masyarakat tahu juga bahwa.
Gubernur terpilih punya.
Alangkah indahnya kalau kemarin itu nunggu sebentar.
Oh, nggak sampai sebulan 2 bulan kok.
Ngitungnya mingguan gitu ya.
Kenapa buru-buru dicabut?
Pun Itu sebelum dilantik ya gubernur.
Hitung hitungan hari itu waktu itu.
Setelah moratorium dicabut.
Kemudian ada korespondensi antara.
Gubernur yang akan pergi. Saya menyebutnya outgoing leaders.
Menjelang hari-harinya selesai, itu.
Jangan mengambil kebijakan strategis. Gitu.
Strategis ya. Dan reklamasi.
Ini urusan besar sekali.
Jadi itu kejanggalan berikutnya.
Karena itu sebetulnya sih.
Ada apa jadinya begitu ya?
Orang bertanya begitu kan.
Tapi kan tadi diperingati Pak Sudirman nggak bertanya begitu?
Diperingati Pak Menko tadi, jangan macam-macam katanya.
Saya nggak berani lagi.
Menurut saya memang harus kembali pada.
Bicara dengan ahlinya.
Pada waktu Pak Anies dan Pak Sandi menyampaikan.
Dalam kampanye sikapnya seperti itu.
Itu bukan gimmick politik, itu adalah.
Bertanggung jawab pada.
Warganya, pada lingkungannya.
Dan sudah pasti pada waktu itu mendengar.
Para ahlinya. Jadi ini tinggal.
Setelah duduk sebagai gubernur.
Itu dituntaskan kajiannya.
Orang bisa lebih menerima.
Bahwa memang sikap terbaik.
Oke, kalau jangan diteruskan, stop begitu ya Pak Andrinov.
Kita kira-kira ini sudah saatnya tidak?
Kemudian presiden katakanlah.
Sudah mulai bersuara, tidak hanya.
Mengatakan misalnya saya tidak pernah.
Mengeluarkan izin reklamasi. Ataukah ini sebenarnya
Sinyal dari presiden bahwa.
Berhenti dulu reklamasi. Menurut Anda seperti apa ini, Pak?
Satu pihak stop gitu kan, tetapi.
Di pihak lain mengatakan.
Moratorium dicabut, artinya berjalan.
Nah, ini kan ketika banyak diskusi.
Saya nggak juga mau berspekulasi ya.
Dasarnya Pak JK itu apa.
Tapi yang jelas.
Kembali, ya tentu saja harus di stop.
Apa yang sudah terjadi juga.
Tentu ya jangan sampai mubazir. Kan begitu.
Kalau perlu ditata kembali.
Nah, kalau perdebatannya.
Atau adu adu klaim.
Bahkan menurut saya yang disampaikan oleh Pak JK itu.
Perlu belum tentu pas.
Ya, misalnya menyerahkan kewenangan kepada provinsi.
Ini jangan dijadikan isu tarik menarik kewenangan.
Karena itu nggak akan selesai. Nanti pasti ada yang bilang.
Wah enggak, ini lingkungan, kewenangan pusat.
Wah, ini proyek strategis pusat gitu ya.
Nah, akhirnya nggak selesai. Jadi menurut saya.

Bawa kembali ke kajian teknokratik.
Ini buat apa ini? Kita mau bikin apa gitu ya.
Apa harus kembali ke yang 95 tadi itu, Pak?
Landasan, lalu kita kaji lagi.
Nah, nanti kan kelihatan ya.
Memang itu selalu bias-bias selalu.
Yang bias ini yang lebih dominan kan begitu.
Ini nilai tinggi.
10 kali lipat.
Bias itu termasuk yang untuk kepentingan Tiongkok segala macam itu menurut Anda itu bias tuh ya?
Ya itu kan.
Nah, itulah, jangan dibawa terlalu dipolitisasi. Ya, orang.
Orang namanya pebisnis properti bisa aja dia memasarkan di Australia.
Memasarkan di Hong Kong itu kan biasa.
Sama saja pebisnis properti di Australia memasarkan di Jakarta.
Nah, itu juga dipolitisasi.
Menurut saya udahlah.
Kesampingan dulu yang politisasi-politisasi ini.
Yang program populis maupun yang bisnis.

Kita kembalikan.
Ini buat apa kita menata ruang yang begitu besar?
Menyangkut ekosistem yang begitu kompleks.
Ya, 13 sungai, ada.
Yang bisa mengambil keputusan untuk lepaskan semua itu.
Lah ini pusat.
Tapi pusat itu kan bukan berarti satu orang.
Dan juga bukan berarti presiden.
Semua stakeholder harus bicara.
Kita buka, ya semua stakeholder bicara.
Bappenas gimana? Lihat kajiannya gimana.
Lalu Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan bagaimana? Ya.
Dengan pengalaman selama ini.
Kemudian kelautan perikanan bagaimana ya.
Yang tadi yang dijelaskan oleh Mas Andi itu.
Yang kajian teknisnya nanti.
Implikasinya terhadap ini bagaimana?
Menurut saya ini satu aja.
Kembali ke apa, diluruskan lagi. Ya.
Ini kan.
Ini kan menarik sebenarnya.
Apa yang disampaikan Pak Andrinov berhenti sampai di situ.
Masalahnya kan terjadi tarik menariknya itu memang.
Di tingkatan yang kita harapkan untuk menyelesaikan ini begitu ya.
Kalau menurut Anda, apakah ini kemudian harus ada satu pihak yang apa namanya?
Mungkin menghandle dulu.
Dan seperti usulan Bang Andrianov tadi.
Apakah ini memang harus presiden yang turun atau bagaimana menurut Anda?
Dulu memang ada BP Pantura, Badan Pengelola Pantura.
Yang mempropos kemudian turunnya AMDAL regional.
Tapi sekarang tuh begini.
Pulau reklamasinya dulu tadi level 1.
Kita pada setuju di stop apa enggak.
Menurut saya itu kajiannya sudah ke ahli teknik oseanografisnya ya.
Jadi itu silahkan berdebat di situ.
Tapi yang 14 yang lain seperti apa?
Apakah diteruskan atau enggak?
empat belas yang lain ya
Nah, menurut saya sebenarnya kajiannya dulu.
Kita coba dulu tiga pulau ya.
C, D, G itu.
Seperti apa sedimentasinya.
Karena musim hujan, musim kering kita lihat.
Apa yang udah terlanjur jadi.
Kita jadikan untuk laboratorium teknis.
Untuk melihat lagi efek-efek yang lain.
Dampak-dampak yang lain. Ya.
Sekaligus uji coba kajian real di situ ya.
Kita berpikir positif.
Gunakan ini sebagai laboratorium.
Tetapi tentu harus dikendalikan.
Yang tujuan mau investasi apa harus dikendalikan.
Fungsi yang tiga ini harus multifungsi. Gitu. Nah, karena 30.
Daerah lain di Indonesia juga mengalami sama.
Oh, persoalan sama ya.
Nah, ini harusnya jadi presiden yang bagus.
Nah, yang kedua baru kita bicara ini untuk apa pulau ini gitu ya.
Nah, itu kembalikan dengan visi Jakarta.
Jakarta itu sekarang lagi peninjauan kembali RT RW DKI Jakarta.
Waktu saya lihat yang 2011 ke 2031 itu semua bilang mengembangkan.
Jakarta itu nggak ada yang mau bilang rem, dikendalikan pertumbuhannya.
Di mana-mana kota dunia, kalau memang tidak bisa lagi dia dukungnya, dia turunkan, dia sebarkan ke kota-kota yang lain.
Salah satunya tadi idenya.
Pindah ibu kota ke Kalimantan. Misalnya.
Tapi kan banyak opsi lain, pendidikan tinggi.
Nah, poin saya sebenarnya kebutuhan yang ada di Pulau Reklamasi itu.
Itu adalah visi pada tahun 95 ketika ingin mengembalikan kejayaan Jakarta.
Nah, sekarang sudah berpuluh-puluh tahun.
Toh kita punya musyawarah mufakat.
Kenapa sih harus pusat sama provinsi adu-adu gitu?
Yang penting ada science base-nya.
Kita duduk bareng.
Satu lagi yang harus dilihat, kita sedang membangun Indonesia.
Ya, itu dia.
Berarti harus turun, ada satu orang yang turun tangan dong.
Kalau nggak gitu ini menjadi usulan-usulan saja kemudian.
Kita bukan sedang membangun Jakarta.
Kita bukan sedang membangun Jabodetabek.
Kita harus melihat bahwa kita sedang membangun Indonesia.
Bagaimana dampaknya terhadap Indonesia?
Jadi ini menurut Anda kira-kira.
Sebagai penutup Pak Sudirman.
Apakah memang harus ada komunikasi yang baik antara gubernur saat ini?
Dengan presiden untuk benar-benar mengembalikan menurut Pak Andrinov.
Secara teknokratis terlebih dahulu.
Kalau saya tidak ada satu pihak yang menunjukkan agresivitas berlebihan gitu.
Itu enak betul loh kemarin.
Jadi komunikasi.
Ada pihak yang agresif banget tuh.
Yang bikin rame kan itu sebetulnya.
Kenapa sih masih begitu gitu ya?
Dan saya setuju sekali bahwa kita bangun Indonesia.
Kalau kita push habis-habisan Jakarta sebagai penanggung beban.
Sebetulnya kita sedang merampas hak wilayah lain untuk tumbuh gitu.
Jadi kita buka semuanya.
Kemudian menurut saya policy maker yang baik itu mesti berjarak dengan kepentingan dunia usaha.
Dengan begitu pada waktu memutuskan tidak terlalu bias gitu.
Nah, ini kan seperti dikejar-kejar.
Seolah olah kesan publik itu ini orang bekerja untuk siapa gitu.
Kan itu yang menjadi pertanyaan.
Dan menurut saya tugas pejabat negara itu untuk rakyat.
Bukan untuk segelintir orang gitu.
Nah, kalau ada kata-kata tadi melindungi investor.
Tapi dengan cara yang benar.
Cara yang benar gitu.
Jadi menurut saya setuju dengan Mas Andi dan Bang Andrinov ini.
Kembalikan pada kajian teknokratis.
Kemudian jangan buru-buru dan jangan juga terlihat bias kepada kepentingan tertentu.
Dan saya agak khawatir dengan pendekatan tadi yang dikatakan Mas Andi.
Sudah terlanjur begini.
Sudahlah kita protect.
Nggak bisa begitu.
nggak bisa begitu juga ya
nggak bisa begitu
Nanti jadi kebiasaan.
Dan akhirnya kita tidak belajar bahwa seolah olah salah itu pasti diteruskan kemudian dilindungi oleh.
Jadi nggak boleh ketika alasan dengan alasan investasi sudah.
Investor rugi tidak percaya pada Indonesia.
Bukan itu Pak ya?
Law investor yang baik itu kan mencari legalitas yang baik kan.
Kalau bekerjanya sudah serampangan begini kemudian minta diprotek ya nggak fair juga dong.
Tadi barangkali jalan keluar yang disampaikan kedua rekan saya ini sangat baik.
Sudah terlanjur dari 30 nih.
Gunakan untuk kepentingan publik. Baik.
Barangkali bagaimana caranya kita dialog dengan si pengembang.
Tapi kemudian dengan itu kita bisa melakukan studi.
Sebetulnya dampak dari ini semua akan seperti apa.
Itu juga satu opsi yang bisa. Oke, baik.
Dan inilah indahnya diskusi dengan para pihak yang tidak punya.
Diskusi nggak indah yang dengan yang mana itu?
Paling tidak menjadi catatan buat kita kembali ke frame-nya soal bahwa ini adalah soal kajian lingkungan.
Kajian kepentingan publik dan lain sebagainya.
Saya tertarik dengan kata-kata Pak Andrinov tadi.
Kita harus ingat bahwa membangun Indonesia poinnya seperti itu ya Pak ya.
Bukan soal investasi dan lain sebagainya.
Terima kasih telah hadir malam hari ini memberikan analisis dan diskusi yang menarik malam hari ini.
Terima kasih. Selamat malam.
Dan informasi selanjutnya akan kami hadirkan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.